Kalian pikir kalian bisa selamat begitu saja setelah membuat masalah denganku?
Baguslah kalian ingin menyerangku bersama-sama.
Itu lebih baik sehingga tidak membuang-buang waktu.
Jawing, kau tidak apa-apa.
Kenapa kau serahkan rambut Siliwangi ini kepadaku?
Tolong lanjutkan ambisiku untuk menghidupkan Siliwangi palsu.
Lakukan upacara yang pernah kalian lihat dan gunakan rambut Siliwangi.
Aku yakin Siliwangi palsu akan hidup.
Itu akan berada di tangan kalian.
Setara kesaktian aslinya.
Siapa sebenarnya dua orang tadi?
Kenapa mereka tiba-tiba menyerang diriku?
Aku seperti mengenali jurus salah satu dari mereka.
Yaitu jurus bajing kiri.
Jurus itu dimiliki oleh Paman Amuk Marugu.
Tetapi tidak mungkin.
Paman Amuk Marugul menyerang diriku.
Karena ia sekarang telah berada di Pajajaran.
Ayahanda. Putraku. Putraku Walang Sungsang. Ayahanda.
Aku ingin meminta maaf pada ayahanda.
Karena tidak bisa menjalankan amanat dari ayahanda untuk menjaga.
Sekarang Rai Kian Santang telah menghilang.
Kau tidak perlu mencemaskan adik.
Kian Santang baik-baik saja.
Dan sekarang sedang menjalankan tugas lain.
Lebih baik sekarang.
Kau ikut ayahanda.
Untuk mencari Argadana.
Aku yakin putriku tidak bersalah.
Rara Santang tidak mungkin bersikap kurang ajar seperti itu.
Aku yakin ini salah paham.
Saya teh melihat langsung kejadiannya.
Nimas Rara Santang memukuli Gusti Kentring.

Tapi kesaksian Lengser membuat aku ragu.
Sebenarnya manakah yang benar?
Percuma saja kau menyuruh mereka untuk lari.
Karena setelah aku menghabisimu.
Aku pasti akan mengejar mereka.
Dan aku akan menghabisi mereka.
Seperti aku menghabisimu, Ki Awi.
Aku belum kalah Hargadana.
media dan media and music